Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi Yuddy Chrisnandi melakukan inspeksi mendadak di beberapa instansi pemerintah untuk memastikan pegawai negeri sipil mulai bekerja pasca libur Lebaran Senin ini.
Sanksi ringan hingga berat siap dijatuhkan bagi PNS yang kedapatan mengambil cuti pada 11 hingga 15 Juli.
Nah, dalam sidak yang dilakukan di kantor PTSP Jakarta Pusat dan kantor Kecamatan Gambir, tidak ditemukan PNS yang mengambil cuti tahunan.
Sidak ini merupakan tindak lanjut surat edaran Menpan dan Reformasi Birokrasi pada 27 Juni lalu.
Yang menghimbau PNS, TNI, dan Polri agar tidak mengambil cuti tahunan lantaran libur Lebaran selama 9 hari dirasa cukup.
Bagi pegawai aparatur negara yang mengambil cuti pada 11 hingga 15 Juli ada sanksi ringan berupa teguran hingga sanksi terberat tidak mendapatkan promosi jabatan.
Kalau mereka abai terhadap pelayanan publik, ya tentu mereka akan mendapatkan surat peringatan pertama.
Nah, surat peringatan pertama itu.
Bisa-bisa yang bersangkutan kalau sudah akan dipromosikan bisa berhenti itu ditunda.
Atau kalau yang bersangkutan akan dimasukkan ke Diklatpim, Diklatpim itu prasyarat untuk promosi kenaikan pangkat, itu juga bisa ditunda Diklatpimnya.